Saat ini kami sudah terhubung bersama dokter yang berada di Wisma Atlet, Dr. Jati Perdana Utama.
Halo, selamat pagi, selamat Hari Raya Idul Fitri, dokter.
Dan juga ada keluarga juga yang tersambung bersama kita di Connected Lebaran.
Selamat pagi, selamat Hari Raya Idul Fitri juga, Bu.
Dok, ini dinas dari jam berapa dok di Wisma Atlet dan bagaimana perayaan Lebaran di Wisma Atlet ini?
Untuk dinasnya kita kebetulan kan dibagi jadi 3 shift.
Ada shift pagi, shift siang, dan shift malam.
Dan dia mengistilah apa? Karena bulan puasa ini jadi kita dibagi.
Kalau shift pagi kita masuk mulai 2.30 pagi sampai jam 11.30.
Nanti shift siang setengah 12 sampai jam 7.
Yang malamnya jam 7 sampai setengah 3 tadi.
Lalu salat Id? Gimana? Salat Id bersama rekan-rekan gimana tuh, Dok?
Di sini sesuai dengan protap.
Kita tidak ada sholat Id di sini.
Karena kan social distancing itu tetap kita lakukan.
Jadi walaupun kita bersama teman-teman yang istilahnya kontaknya risiko erat,
Kita malah semakin ketat untuk menjaga social distancing-nya.
Lalu seperti apa dok cerita Lebaran di situasi pandemi saat ini?
Apakah juga ada keluhan-keluhan dari para tenaga medis atau curhatan-curhatan begitu ketika harus lebaran di Wisma Atlet?
Mungkin sama seperti orang-orang sama masyarakat.
Di mana Lebaran kalau nggak kumpul sama keluarga rasanya kurang.
Jadi kita juga merasakan hal yang sama di sini.
Tenaga-tenaga medis baik dokter maupun perawat.
Tapi ya karena memang sudah pandemi.
Jadi sebisa mungkin kita menerapkan supaya cepat selesai.
Jadi kita tahan ego kita supaya berkumpul dengan keluarganya.
Kita tahan dulu.
Berbicara mengenai keluarga, ini juga sudah tersambung nih dengan kita keluarga Dokter Jati.
Selamat pagi keluarga Dokter Jati.
Mungkin bisa dikenalkan itu siapa aja ya?
Yang ada di sana, keluarga dari Dokter Jati?
Saya ibunya Dr. Jati, Ibu Susi.
Lantas yang sebelah.
Jadi saya adiknya Vivi Putri.
Bapak dan Ibu dan juga adik dari Dokter Jati.
Ini gimana nih ketika mendengar bahwa Dokter Jati tidak bisa
Ke Bogor begitu ya.
Seperti apa reaksinya?
Apakah ini juga sudah seperti tahun-tahun sebelumnya tidak mudik begitu ke sana?
Kami itu sebetulnya sudah biasa tidak Lebaran bersama.
Karena kan selama dia menjadi dokter itu sering sekali pas Lebaran itu dia mengganti dokter yang lain sehingga nggak pulang.
Jadi bukan hal baru.
Bukan hal baru ya.
Masih ada nuansa Lebaran walaupun Dokter Jati ini harus pisah lokasi ataupun jauh lokasinya.
Apakah ada juga kirim-kirim makanan begitu ke Dokter Jati?
Atau Dokter Jati sebaliknya kirimin apa?
Parcel atau seperti apa tuh?
Kalau kiriman dari Dokter Jati nggak ada ya, kan dia nggak bisa ke mana-mana.
Tapi yang dari Wisma Atletnya ada request katanya minta sop iga.
Jadi bikin berapa porsi itu, Bu?
Jadi rencananya siang ini kami kirimkan sop iga untuk mereka yang sedang dalam masa pemulihan ya.
Bapak apa sih yang paling dirindukan dari sosok sang anak ini, Dokter Jati, untuk bisa berlebaran di rumah?
Apa sih hal yang paling menarik begitu dari Dokter Jati?
Sebetulnya kedekatan kita keluarga ini berempat ini cukup.

Sangatlah dekat.
Jadi kehilangan itu memang terasa.
Tapi alhamdulillah karena ada video call apa segala macam itu agak terobati lah gitu.
Tapi yang jadi yang paling penting adalah itu doa ibunya terutama ini terhadap kesehatan anak.
Karena dia di lingkungan yang sangat rentan gitu.
Jadi ibunya itu sering sekali nangis malam, sholat malam untuk mendoakan kesehatan dan keselamatan anak kita.
Nah, itu pernyataan dari Bapak.
Nah, gimana nih Dokter Jati mungkin ingin menyampaikan langsung, berkomunikasi langsung dengan keluarga.
apa yang ingin disampaikan
Silakan nih kita memberikan waktu untuk tali kasih di Connected Lebaran.
Yang pertama mungkin minal aidin wal faizin.
Mohon maaf lahir dan batin.
Maafin kesalahan yang selama ini.
Mohon maaf, kembali nggak bisa kumpul dulu Lebaran tahun ini.
Yang pasti mungkin ya minta doanya biar kita semua di sini sehat-sehat.
Yang di rumah juga dijaga kesehatannya.
Tetap jangan keluar-keluar dulu kalau nggak emergency.
Dari Ibu dan juga adik dari Dokter Jati.
Mungkin ingin menyampaikan, bisa saling berkomunikasi.
Ya, kami juga minta maaf ya dalam di hari yang fitri ini.
Semoga kamu juga memaafkan kekurangan-kekurangan kami sebagai orang tua ya, Dokter Jati.
Terus selalu tetap ingat, sehat.
Apa yang diingatkan kami sebagai orang tua.
Berharap juga kamu tetap selalu semangat untuk bisa membela negara.
Satu lagi Bu, pesan saya untuk adik-adik, anak-anakku nakes ya, tenaga kerja kesehatan.
Baik yang di Wisma Atlet maupun di tempat-tempat yang lain.
Terutama untuk Anako Jati Perdana Utama.
Juga kakaknya, Dr. Yoga Satria Natasukma.
Dan istrinya, Dr. Disti, yang bertugas di RSUD Buleleng.
Nah, bahwa kalian itu mendapat tugas mulia kemanusiaan.
Sebagai kepanjangan tangan Allah.
Yang Maha Melindungi, Maha Memelihara, dan Maha Menyembuhkan.
Melalui tangan kalianlah dan kawan-kawan.
Bahwa sifat Allah itu menjadi berkah bagi lingkungan.
Ya, jadi tetap semangat.
Dan satu hal lagi.
Rutinitas itu bisa menyebabkan keteledoran.
Dan keteledoran itu bisa menjadikan fatal.
Baik itu bagi pasien maupun bagi kalian.
Sebagai tenaga medis.
Jadi berhati-hatilah selalu.
Dan jangan lalai.
Itu aja pesan saya, Pak.
Baik, terima kasih keluarga dari Dr. Jati sudah bergabung bersama kami.
Dari Bogor dan juga Dr. Jati sendiri dari Wisma Atlet.
Semoga selalu diberikan kesehatan.
Dan juga Dr. Jatis.
Dan juga kirim salam juga untuk para tenaga medis.
Yang harus berlebaran di Wisma Atlet.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di Connected Lebaran.